Jenazah Ahmad Hermanto Dardak tiba di rumah duka Swakarsa 5 Pondok Kelapa, Duren Sawit, Jakarta Timur, Sabtu siang.
Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Dardak ikut menggotong jenazah ayahnya bersama saudara-saudaranya.
Beberapa tokoh juga melayat ke rumah duka dan mengucapkan bela sungkawa.
Di antaranya Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Hari ini kita kehilangan salah seorang putra terbaik.
Beliau adalah seorang insinyur pekerja keras.
Yang bekerja sepanjang hidupnya untuk pembangunan di Indonesia.
Hingga Sabtu malam, warga, kerabat, pejabat, tokoh politik terus berdatangan ke rumah duka.
Di antaranya mantan Presiden RI ke.
Susilo Bambang Yudhoyono, mantan Wakil Presiden Budiono, serta Ridwan Kamil, Gubernur Jawa Barat.
Kecelakaan maut itu terjadi Sabtu dini hari di kilometer 341 jalur tol Pemalang Batang, Jawa Tengah.
Minibus yang ditumpangi Hermanto Dardak bersama sopirnya menabrak truk Hino.
Di jalur lambat.
Hermanto yang berada di kursi penumpang tewas di lokasi kejadian sementara sopir selamat.
Diduga saat kejadian sopir mengantuk hingga menabrak truk yang ada di depannya.
Pengemudi truk menuturkan saat kejadian ia tengah melaju dalam kecepatan sedang dengan kondisi tol normal.
Tiba-tiba truknya terdorong dari belakang diiringi suara benturan keras.
Jalur lambat.
Kecepatan berapa kilometer?
Meter itu, Pak, sampean. Kecepatan.
Kayak disurung gitu, Pak.
Tapi menyadari kalau yang di belakang itu ada mobil.
Terlihat dari spion ya.
Berhenti ya kayak.
Rencananya Hermanto Dardak yang memiliki tanda kehormatan Bintang Mahaputra Utama.
Akan dimakamkan di Taman Makam Pahlawan Kalibata, Jakarta Selatan hari ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.